Ya elah Meli, kawin, kawin. Siapa yang mau kawin? Mau merit kali, Meli.
Mama, tetep aja ini tuh bule berondong, Ma. Masih muda, umur berapa lo? Ha?
Ci, Ci, kali ini ya, gue setuju sama anak lo. Gue sepakat sama dia.
Dia seumuran sama anak lo gitu, lo gak berasa tiba-tiba punya anak dua gitu ntar?
Ya elah, you think.
Oh, oke deh, Ciban.
Apaan tuh ciban?
Udah bisa ya sekarang ya ngomong kayak gitu ya.
Gimana raport kamu? Kebakaran nggak?
Eh, enak aja.
Aku tuh pinter, keles. Tahu nggak? Aku tuh juara kelas loh.
Wah, selamat ya. Ternyata sahabat aku pinter juga ya.
Loh, emangnya kamu gak pinter?
Emangnya kamu rapotnya gimana? Jelek atau bagus? Terus juara atau enggak?
Sama sih kayak kamu.
Terus kalau aku boleh tahu berapa nilai rapot kamu?
Nilai rata-rata.
What? 98? Iya. Oh my God, jauh banget. Padahal kita sama-sama juara satu. Tapi aku cuma
Ih, ternyata ya.
Hebat juga nih. Makin ciban deh aku sama kamu.
Aku juga makin cinta banget sama kamu.
Oh iya, Rev. Tadi siang siapa yang ngambil rapot kamu?
Yah, gak ketemuan dong sama aku ya.
Oh iya, aku lupa ngasih tahu juga lagi.
Ya nggak apa-apa deh, mungkin belum jodoh kali ya.
Oh ya Boy, besok kan aku udah liburan ke Eropa.
Berarti kita bakal lama gak ketemu lagi.
Dan namanya juga liburan ke sana kan gak mungkin sebentar.
Balik dari liburan, aku langsung masuk ke asrama.
Iya sih, Rev. Aku juga pasti makin kangen sama kamu.
Kayaknya aku ngerasa papi aku tuh sengaja deh.
Ya sengaja aja tiba-tiba habis ambil rapot langsung liburan.
Supaya aku tuh gak ketemu sama kamu lagi.
Ref, gini deh. Gimana kalau sebelum kamu berangkat,
Aku pengen ketemuan sama papa kamu.
Aduh, aku sih nggak tahu ya, Boy.
Soalnya kan kamu tahu papi aku tuh gak suka sama kamu.
Yang ada ntar kalau kamu ke rumah aku, papi tuh bisa marah banget.
Apalagi papi pernah bikin peraturan.
Kalau aku tuh gak boleh bawa temen siapa pun ke rumah.
Dan peraturan itu belum dicabut sama papi.
Ya udah gini aja, kita pura-pura aja.
Kamu ajak papi kamu keluar bentar, terus tiba-tiba aku pura-pura ketemuan sama kamu di sana.
Aku akan segera kabarin kamu.
Oke. Dah saban.
Sayang, ayo dong, kita kan harus ke dokter.
Gak usah, Mas, aku udah enakan kok.
Mas, udah mendingan sekarang kita packing aja buat besok Mas berangkat.
Aku bantuin Mas yuk.
No, no, no. Packingnya iya, tapi kamu jangan bantuin karena takut ade.
Aku semenjak minum obat mual dan mules sudah mendingan kok. Aku bantuin aja ya.
Biar Mas aja yang packing.
Cacing denger gak? Disuruh hati-hati sama suami aku.
Hati-hati ya, cacing.
Saya pengen jujur apa adanya nih sama hasil rapot saya ke emak.
Tapi tolong bantu hambamu ini ya Allah.
Tolong rubah pikiran emak buat ngejual motor kesayangan hamba ini ya Allah.
Hamba gak mau kehilangan Rosi ya Allah.
Harusnya hari ini kan emak ngambil rapot lu.
Eh, tadi emak ngeliat nih tetangga kita yang rumahnya gedong, yang anaknya sekolah satu sekolah sama lu tuh.
Dia tadi ngambilin rapot anaknya.
Lu sengaja ya ngumpetin rapot lu?
Ah? Ayo ke sekolah lu. Biar mak pengen tahu nilai lu berapa.
Nggak usah, Mak. Rapotnya udah ambil kok.
Nipu apaan sih, Mak? Emak ngeliatnya belum pakai kacamata tuh.
Oh iya, kacamata mak di dalam. Ntar ya, mak ambil dulu. Mama.
Di dalam gimana itu kacamatanya?
Ya Allah, Rosi.
Farewell party nih kita kayaknya.
Masa iya Pak Amir sama gue salah lihat?
Perasaan nilai rapot gua kagak bagus dah.
Yah, emak gue udah pakai kacamata masih siwur aja.
Itu kan enam.
Bahasa Indonesia.
Ya emak, itu kan lima.
Mak? Nah, 7 semua nih nilainya rata-rata. Bagus dong.
Ya ampun, emak gue baca nilai rata-rata kelas, dia kagak ngeh tuh.
Kalau nilai gue kan di bawah nilai rata-rata kelas.
Nah, ini nih baru bagus nih. Mak jadi kagak jual motor lu.
Beneran ya, Mak?
Nih, lu simpen baik-baik, jangan sampai hilang.
Engkau telah memberikan pertolongan pada hambamu ini.
wah lo gak jadi tujuh uar rosi
Keluar Rosi. Baru 3 hari udah mau kawin.
Ya elah Meli, kawin, kawin. Siapa yang mau kawin? Mau merit kali, Meli.
Mama, tetep aja ini tuh bule brondong, Ma. Masih muda, umur berapa lo? Ha?
Ci, Ci, kali ini ya, gue setuju sama anak lo. Gue sepakat sama dia.
Dia seumuran sama anak lo gitu, lo gak berasa tiba-tiba punya anak dua gitu ntar?
Ya elah, Yuting sama Yuting. Ini itu bule, brondong. Nyarinya susah yang begini. Brondong, udah gitu bule lagi. Bule, ngerti nggak? Aduh, impor ini.
Udahlah, nggak ngerti kamu. Udah, you don't understand. Eh.
Udah, pada duduk semua. Duduk. Ya.
Elah, pada bengong lagi kayak dipatok chicken.
Beb, mereka ini they just jealous sama kita because I punya pacar yang handsome kayak begini.
Ya kan? Udah ganteng, handsome lagi, bule lagi.
Jealous dari mana? Gak ada cemburu-cemburu.
Udah lu istighfar, Ci, lu nyebut-nyebut, lu masa iya sih lu mau kawin sama bule yang.
Lo baru kenal udah tanya belum sih umurnya berapa, dia siapa?
Oh.
Udah deh, Ci.
Eh, ya kalian itu shut up semua, diem sama diem ya. Ini hidup mama. Mama kalau punya pacar begini ya bangga dong. Udah, Beb, ayo kita pergi aja dari sini ya. Ngedengerin mereka mah pusing.
Sekarang Mama mau pergi cari hotel dulu nih. Dia nggak bisa tinggal di sini, bukan muhrimnya, oke? Sekarang udah kalian pada duduk aja. Ayo Beb, kita pergi cari hotel buat kamu tidur. Pintu jangan dikunciin, ayo mau pulang.
Tante, aduh, please dong Tante. Meli gak mau punya papi blondong bule pula. Gak mau Tante. Aduh, kita harus gagalin rencananya Mama, Tante.
Tante setuju, tante setuju kita harus gagalin rencana itu. Ini gak lucu.
Iya tante, Melia suka tante sama bule-bule tante, apalagi berondong tante. Udah gitu ya.
Meli kan demennya sama yang made Indonesia.